This is my first Ramadan in Indonesia.
This is a month full of reflecting and renewal.
Ini adalah Ramadan pertama Pak Dubes di Indonesia.
Bulan ini penuh dengan renungan dan perbaikan diri.
Pak, biasanya selama Ramadan.
Kedutaan Besar Amerika Serikat memberikan banyak informasi.
biru hitam hitam biru
Percaya sama Idoi.
Biru, hitam, hitam, biru.
Yang biru apa yang hitam?
Dari tadi saya bilang biru, hitam, biru, hitam.
Kan tadi di sana bilang suruh naikin.
Berarti ada yang turun kan?
Nah, sekarang yang turun yang mana, Doi?
Ya saya belum tahu atuh, Ceng.
Kan belum saya naikin.
Ini yang turun nih.
Ini yang turun nih.
Ini yang harus dinaikin nih.

jangan berebut jangan berebut
Jangan berebut, jangan berebut, semua kebagian. Satu, jangan rebutan, jangan rebutan.
Nuhun ya, Mak.
Ya. Nonton.
Kasih.
Sama si Kusoy.
Terlambat, Kang.
Sudah menyala musolanya.
Sudah dibenerin listriknya?
Kang Barnas telat.
Terus kabel saya siapa yang bayar?
Idoi sama Aceng ke mana nya?
Debbie belum buka puasa.
Marasa.
Kabel dari atap musola, Komandan.
Kalau cuma segini, apa yang bisa kita temukan?
Amatir. Kembali ke sana.
Dan bawa ke sini semua sisa kabelnya.
Siap, 01, Komandan.
Irot, bantu Adun.
Siap 01 komandan.
Tambah lagi atuh, Jang.
Ini teh kabel baru.
Saya mampunya cuma segitu.
Jual aja sama orang lain.
Segitu juga nggak apa-apa.
Ini kabel kualitasnya emang bagus.
Kalau saya jual lagi bakalan untung banyak ini.
Pantes aja Bu Dokter nggak mau cerita siapa tamunya.
Soalnya saya takut, In.
Kalau misalnya saya kasih tahu kamu,
Terus Pak Dubesnya nggak jadi ke sini, gimana?
Soalnya beliau itu kan beda sama kita, In.
Beliau itu kesibukannya sangat luar biasa.
Kalau misalnya sampai nggak jadi ke sini.
Kan saya sendiri yang malu sama semua warga Ciraos.
Kalau Bu Dokter kasih taunya tadi malam.
Kalau misalnya saya bilang beliau itu akan mampir ke sini?
Pasti kamu juga gak bakal bisa tidur.
Beliau mau ke sini.
kalau masih di sini
aku mau ke situ
kalau belum ke sana
Kan?
Nyari bahan.

Cepet.
Cari. Abis.
Deh.
Assalamualaikum.
Anak-anak, ayo kita ke rumah Pak Ustadz Kemet sekarang.
Ada apa, Bu?
Hari ini desa kita kedatangan duta besar Amerika Serikat.
Bapak Joseph Herdonovan.
Nanti kalian bisa tanya-tanya sama beliau.
Emang mau ke mana?
Mau ke rumah Pak Ustadz Kemet. Ayo.

Mau ke mana, Mak?
Mau ngeliat tamu orang bule.
Saya juga mau ke sana, Mak.
Dengar-dengar katanya lagi ngobrol di rumahnya Pak Ustadz.
Katanya Kang Sobri, Mak.
Dia teh katanya orang penting.
Duta besar Amerika.
Pak, bagaimana tradisi Ramadan di Ciraos?
Oh, biasa.
kalau kita ke seluruh bali
Tadarusan.
Baca Quran di musola.
Di Amerika tradisinya bagaimana? Di Amerika.
Apa tidak? Sir, he's asking how the
Conditions are in the United States and whether they're
In the United States.
Who proudly practice.
Religious freedom and respect for tolerance and diversity are values that both Americans and Indonesians share and cherish. The Holy Month.
Of Ramadan is a time to celebrate these values as Muslims in America and Indonesia.
Gather with their friends and family to break fast every day. Maksud Duta Besar. Oh, kalau itu mah saya tahu maksudnya. Saya teh lancar bahasa Inggrisnya mah. Ya. Oh. Iya.
Tapi kalau mau dijelaskan, ya silakan. Karena banyak warga juga yang tidak paham bahasa Inggris. Ya, silakan.
Jadi maksud Bapak Duta Besar, ada jutaan umat Muslim di Amerika yang melaksanakan dengan bebas ibadah di sana.
Amerika dan Indonesia sama-sama menghargai.
Kebebasan beragama dan.
Menghormati toleransi dan keberagamaan.
Bulan suci Ramadan adalah waktu untuk merayakan nilai-nilai ini.
Di mana umat Islam baik di Amerika maupun di Indonesia berkumpul bersama teman dan keluarga untuk berbuka puasa setiap hari.
Ya bagus kalau memang benar begitu mah.
Pasti kan mama harus dandan dulu biar rapi tuh.
Ngapain sih Mams pakai dandan segala?
Tadi aja pas aku kasih tau Mams gak percaya.
Terus sekarang Moms malah paling heboh pakai dandan-dandan segala.
Kenapa, Mams? Moms pengen dilamar yuk sama
Cerewet.
ini adalah ramadhan pertama saya di indonesia
This is a month full of reflecting and renewal.
Ini adalah Ramadan pertama Pak Dubes di Indonesia.
Bulan ini penuh dengan renungan dan perbaikan diri.
Pak, biasanya selama Ramadan, Kedutaan Besar Amerika Serikat memberikan banyak informasi tentang Muslim di US lewat artikel atau foto atau video.
Pak Kemed bisa lihat informasi lewat tabletnya.
Ada informasi di Facebook atau Instagram US Embassy Jakarta.
Saya tidak tahu begitu banyak Muslim di Amerika Serikat.

Ya ampun kum, pakai ganti baju segala.
Tahu, Kum, kayak mau kondangan.
Kita ini mau lihat bule, bukan mau kondangan.
Neng, nanti kita harus kenalan sama dianya.
Kamu harus kenal sama duta besarnya.
Soalnya kalau nanti kamu sekolah tinggi, kamu ambil kuliahnya di Amerika, Bapak bisa titipkan kamu sama dia.
Kum, kok pakai bawa rantang segala, emang mau piknik?
Ini biar dia kenal masakan Indonesia.
Kamu tahu tidak, Ceng? Rendang itu nomor satu di dunia untuk terenaknya.
Kamu bawa rendang?
Aceng heboh, sekarang aku.
pasti orang penting
Baik.
Pasti orang penting.